Di salah satu tempat yang legendaris di Jakarta Pusat. Berangkatnya naik Transjakarta ya. Bus Transjakarta menjadi pilihan transportasi saya untuk menuju pasar ikan hias yang ada di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Di akhir pekan ini ternyata cukup sepi, jadi saya merasa lebih aman dan bisa menjaga protokol kesehatan.
Untuk menuju pasar ikan, saya naik dari halte Kuningan Barat, Jakarta Selatan.
Setelah melewati 7 halte pemberhentian, saya turun di halte Latuharhary, Jakarta Pusat.
Perjalanan dengan Transjakarta butuh waktu sekitar
30 menit.
Karena jarak dari halte ke pasar ikan hanya sekitar 150 meter, saya memilih untuk berjalan kaki.
Pasar ikan hias ini berada di sisi selatan Taman Lawang dan dikelilingi pohon-pohon besar yang rimbun.
Ada beragam jenis ikan hias yang dijual di sini, mulai dari ikan air tawar hingga air laut.
Ikan reptil, layang layang, dan blue tank.
Harganya juga bervariasi tergantung dari jenis dan ukuran.
Kalau ke sini carinya Nemo, karena Nemo banyak yang senang, di rumah juga banyak yang suka.
Terus kan mainnya sih lumayan lah, nggak terlalu lama, tahun 2000-an di air laut.
Sebelumnya juga air tawar, karena di laut lebih variasi warna, lebih cerah.
Ikan gapi terbilang paling murah, yakni mulai Rp5.000 saja.
Ada pula ikan paling mahal, yakni ikan arwana yang dijual Rp400.000 hingga belasan juta rupiah.
Hal ini karena warnanya yang cantik dan dianggap menjadi simbol status dan keberuntungan.
Anda pasti tahu ya film Nemo. Nah, ada salah satu ikan yang ikonik di film tersebut, yaitu ikan badut.
Nah, yang ini nih.
Ternyata menjadi salah satu ikan hias yang paling banyak dicari.
Dan ternyata harganya cukup terjangkau, hanya 25.000 hingga 250.000.
Tentunya dengan perawatan yang tidak sulit.
Selain ikan hias, di pasar ini juga menjual akwarium dengan beragam ukuran.
Aksesoris, biota laut, hingga air lautnya.
Perawatannya sendiri tipsnya gimana ya?
Membersihkannya mungkin berapa?
Satu minggu sekali kita bersihin, ganti air seperempat.
Sama lampu jangan 24 jam nonstop dimatiin.
Total, total aja. Jadi kalau malam nggak ada pandangan segala macam, udah matiin biar mereka biasanya tidur.
Berapa lama mereka? Ada waktu tidurnya ternyata ya?

Jam. Nanti kita menyalain lagi pagi-pagi, mereka hidup lagi, mekar lagi. Begitu.

Jalan-jalan, lihat-lihat ikan hias cantik di Pasar Ikan Sumenep.
Enaknya kita cari kuliner ya. Ada salah satu tempat kuliner di depan Masjid Sunda Kelapa yang jaraknya hanya sekitar 800 meter aja.
Mending kita jalan kaki aja biar sekalian olahraga ringan.
terdapat banyak kuliner yang dijajakkan
Terdapat banyak kuliner yang dijajakan di depan Masjid Agung Sunda Kelapa, Menteng, Jakarta Pusat.
Salah satunya yaitu warteg yang berdiri sejak
Warteg ini kini dikelola oleh Edo yang merupakan generasi ketiga.
Edo menyebut Presiden Joko Widodo sempat makan di warteg ini tahun 2012 sampai 2012.
Apa aja yang jadi favorit ini?
Kalau Bapak Jokowi lebih suka biasa tempe orek.
Telur dadar, kentang, dan terong.
Itu 3 kali mesennya itu terus apa gimana? Iya.
Lebih dari 30 jenis sayur dan lauk pauk dijual di warteg ini dengan harga yang ramah di kantong.
Mulai dari Rp2.000 untuk gorengan hingga Rp15.000 untuk satu potong ayam goreng.
Makanan yang paling sering dicari pelanggan adalah telur dadar dan peyek udang atau.

Puas banget, porsinya besar banget.
Satu piring penuh gini, bumbunya juga enak banget.
Perpaduan dari manis, asin, pedas, gurih, dan juga tekstur garing dari peyek udangnya.
Ini pas banget.
Dan satu piring penuh ini harganya cuma 23.000.
Sudah kenyang makan di warteg?
Saya mau beli cemilan ah.
ada roti maria mas
Ada roti Maryam nih.
Roti pipih khas India yang rasanya gurih dan asin dengan taburan meses dan kacang.
Camilan ini dijual seharga 8 hingga 10 ribu rupiah per porsi.
Nikmatnya dimakan selagi hangat.
Perjalanan saya seharian ini bisa menjadi salah satu pilihan Anda untuk jalan-jalan di akhir pekan bersama keluarga.